Polda Metro Jaya menggerebek gudang penyimpanan bibit lobster ilegal di pergudangan Dadap Kosambi, Tangerang, Banten, Kamis.
Kemarin, ribuan bibit ini akan diekspor dan disamarkan dalam paket berupa koper sehingga melanggar larangan ekspor bibit lobster.
Gudang milik Wu Chengmin ini sudah beroperasi sejak tahun lalu, sudah 27 kali melanggar larangan ekspor bibit lobster.
Dari hasil ekspor bibit lobster, pemilik bisa meraup keuntungan hingga 20 miliar rupiah setiap bulan.
Pelaku akan dijerat undang-undang tentang perdagangan dan perikanan dengan ancaman hukuman di atas 10 tahun penjara. Kita mencari dan melakukan.
Kita temukanlah. Ini dua orang sudah kita tangkap. Satu ditangkap Polres Jakarta Barat, satu oleh kita, Polda Metro Jaya. Ini kerugian negara besar. Bayangkan aja kalau kita beli cuma 40.000 kali satu koper itu isinya berapa Pak paling banyak? 10 sampai 15 ribu. 10 sampai dengan 15 ribu kali aja. Setelah dia besar, harganya satu udang, satu lobster besar itu bisa 5 juta, kali aja berapa kali dia keuntungan dia dapat.